Pelaku perjalanan kereta api jarak jauh yang baru mendapat vaksinasi dosis pertama.
Kini wajib menunjukkan hasil negatif tes RT-PCR yang berlaku 3 kali 24 jam.
Sementara bagi yang sudah mendapat vaksinasi dosis kedua,
Kini wajib menunjukkan hasil negatif rapid test antigen yang berlaku 1 x 24 jam.
Atau bisa juga tes RT-PCR.
Dan bagi yang sudah mendapat vaksinasi dosis ketiga atau booster,
Tidak perlu menunjukkan hasil negatif tes COVID-19.
Dalam surat edaran Kementerian Perhubungan Nomor 39 Tahun 2020.
Juga diatur bagi penderita komorbid yang tidak dapat menerima vaksinasi.
Harus menunjukkan hasil negatif tes RT-PCR yang berlaku 3 x 24 jam.
Dan melampirkan surat keterangan dokter dari rumah sakit pemerintah.
Serta bagi anak di bawah 6 tahun yang tidak wajib vaksin,
Tidak harus menunjukkan hasil negatif tes COVID, namun harus didampingi.
Beberapa penumpang di Stasiun Gubeng, Surabaya yang memilih mudik lebih awal
Ingin menghindari kerumunan.
Namun, aturan baru mengharuskan mereka menunjukkan hasil negatif rapid test antigen.
Tapi karena ada peraturan terbaru yang diumumkannya itu 11.30 malam tadi.
Jadi ya terpaksa harus antigen juga.
Tapi ya berkat antigen di sini ada, jadi lebih bisa aman lah setidaknya.
Bagi yang mendadak keberangkatan untuk tanggal 5.
Memang mendadak sih memang.
Cuman kalau untuk berangkat yang besok-besok kan sudah hari ini sudah disosialisasi.
Ya, saya berharap pemerintah juga mensosialisasi peraturan ini dari berbagai media.
Supaya masyarakat tahu.
PT KAI telah menetapkan masa angkutan Lebaran mulai H-10 hingga H+10 Lebaran.
Atau 22 April hingga 13 Mei.
Telah menjual 58 ribu lebih tiket kereta api jarak.
Jumlah tempat duduk yang disediakan 516 ribu lebih.
Kereta api favorit di antaranya.
Airlangga relasi Pasar Senen Jakarta, Surabaya Pasar Turi.
Dan Sri Tanjung relasi Lempuyangan Yogyakarta, Ketapang Banyuwangi.
Sementara tanggal keberangkatan favorit adalah 29 April hingga 1 Mei.
Jadi selama tempat duduk yang kami sediakan masih tersedia.
Kami belum memikirkan opsi untuk
Mengoperasikan KA tambahan.
Tapi ini fluktuatif.
Kami setiap hari melakukan evaluasi terkait tiket yang tersedia masyarakat.
Tidak menutup kemungkinan juga apabila permintaan masyarakat meningkat.
Kami akan mengoperasikan KA tambahan dengan kota-kota tujuan lainnya.
Setiap hari selama masa angkutan Lebaran,
PT KAI Daop 8 Surabaya masih akan mengoperasikan
Keberangkatan kereta api jarak jauh.
Kanzata Marindora, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.